Seperti apa kemeriahan Jakarta Ramadan Festival?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama yang melaporkan langsung dari lokasi.
Selamat sore Albi, ini menjelang berbuka puasa tampaknya banyak masyarakat di belakang Anda.
Yang kemudian ngabuburit datang ke Mall of Indonesia.
Daya tarik dari Jakarta Ramadan Festival ini apa saja, Albi, yang bisa Anda ceritakan?
Ya, selamat sore Rifana. Saat ini saya berada di Mall of Indonesia yang berada di Jakarta Utara.
Dan kalau biasanya kita ngabuburit itu biasanya jalan-jalan atau nyari takjil di pinggir jalan.
Nah, kali ini ngabuburit saya agak sedikit berbeda, Rifana.
Saat ini kebetulan di mall yang saya kunjungi ini ada Jakarta Ramadan Festival 2022.
Yang memang diselenggarakan oleh pihak panitia mal ini untuk meramaikan bulan suci Ramadan.
Agar memiliki lebih banyak makna dan juga.
Informasi bagi masyarakat khususnya yang datang ke mal ini sendiri.
Dan kalau misalnya kita melihat ataupun mengingat, Rifana, Ramadan ataupun festival Ramadan.
Biasanya berkaitan dengan negara-negara yang berbau Timur Tengah seperti misalnya Arab Saudi.
Nah, saat ini masih dari Timur Tengah tetapi agak sedikit ke Eropa, yaitu Turki.
Dan kalau misalnya dilihat di belakang saya ini sudah ada pasukan dari Kesultanan Ottoman.
Kesultanan Utsmani yang sedang melakukan atraksi adu pedang seperti itu bisa dilihat.
Ini menjadi salah satu daya tarik yang bisa dilihat oleh pengunjung.
Yang datang ke Mall of Indonesia untuk melakukan ngabuburit.
Karena di sini juga ada banyak sekali hal yang bisa ditawarkan selain ada pentas musik.
Tadi juga Rifana sudah menyebutkan ada beberapa hal seperti misalnya kajian.
Ada penghataman Al-Quran dan lain sebagainya.
Dan di sini juga karena ini berbau atau dekat dengan nuansa Turki.
Juga ada Museum Turki di sini.
Dan beberapa di stand yang ada di belakang saya juga menampilkan beberapa pakaian-pakaian budaya khas Turki.
Ataupun Turki kuno ya, seperti misalnya Kesultanan.
Ottoman ataupun Utsmani yang bisa dicoba oleh pengunjung yang datang ke sini dan berfoto di situ juga.
Nah, untuk mengetahui lebih jelasnya tentang bagaimana acara ini dan apa saja yang dihadirkan,
Saat ini saya sudah bersama dengan Ketua Bidang Kerjasama dari komunitas Sahabat Erdogan, yaitu Mas Akmal.
Yang sudah ada di sebelah kanan saya ini, Rifana, dan kita akan tanya-tanya mengenai Museum Turki yang ada di
ya selamat sore

dari kesultanan ottoman
Mas Akmal, kita pengen tahu Mas, ini kan ada, kita lihat ada tentara Turki nih Mas ya, dari Kesultanan Ottoman.
Dan juga ada beberapa pernak pernik khas Turki yang dipajang di sini.
Sebenarnya apa saja yang ingin dihadirkan ataupun ingin diperkenalkan kepada pengunjung yang datang ngabuburit ke sini nih, Mas?
Oke, jadi memang Jakarta Ramadan Festival kali ini kita mengambil tema tentang Turki Ambience.
Jadi suasana tentang keturkian dan kita memperkenalkan terkait dengan sejarah kebudayaan Turki seperti itu.
Dan buat para pengunjung yang nanti akan datang ke stand kami, di sini kami juga memiliki diorama kesultanan.
Terus juga nanti ada merchandise, terus juga ada kostum-kostum.
Keturkian. Jadi memang ini menjadi satu hal yang menarik untuk kemudian bisa diluangkan buat para keluarga yang nanti datang ke stand kami seperti itu.
Dan komunitas Sahabat Erdogan ini adalah komunitas yang ofisial juga mendapat supervisi dari Kedutaan Besar Turki di Indonesia.
Seperti itu, Mas.
Nah, apa aja nih Mas hal-hal yang lain selain tadi juga bisa ngeliat pernak-pernik segala macam, apalagi yang ditawarkan?
Apa ini beberapa pernak-pernik ini juga dijual, Mas, kepada pengunjung dan seperti apa nih?
Ada beberapa merchandise yang kemudian kita jual, tapi kemudian hanya ada yang kemudian hanya untuk dipamerkan saja, Mas.
Seperti itu. Karena memang ini barang-barang sebagian besar kita datangkan langsung dari Turki.
Baik itu miniatur, terus kemudian juga nanti ada beberapa foto sultan dan sebagainya seperti itu.
Dan kalau yang dijual biasanya adalah yang sifatnya merchandise, mulai dari kaos dan sebagainya, jaket dan sebagainya seperti itu.
Jadi tujuannya adalah ingin memperkenalkan terkait dengan sejarah kebudayaan ke Turki dan mengeratkan antara hubungan masyarakat Indonesia dengan Turki.
Yang sebenarnya memiliki sejarah panjang ya, kurang lebih dari 7 abad yang lalu.
Dari abad ke-13 sampai abad ke.
Ke-20 dan kemudian di abad ke-21 saat Indonesia menjadi Republik dan Turki pun juga menjadi Republik.
Oh iya Mas, di sini kan tadi juga Mas Akmal membahas terkait dengan sejarah.
Nah, ada nggak sih benda-benda pusaka peninggalan Turki yang juga ternyata tuh ada di Indonesia dan dipamerkan juga di sini, Mas?
Kalau benda-benda bersejarah memang rata-rata adanya di museum mas ya.
Seperti itu. Sebagian ada di museum, sebagian ada di keraton.
Yang paling bersejarah itu mungkin seperti bendera Fatahillah ya.
Kita tahu di situ ada bendera yang kita kenal bendera Estergon.
Dengan motif.
Dua pedang Zulfikar.
Ini menjadi satu simbol daripada militeristik sejarah Turki.
Yang kemudian mengirimkan bantuan untuk kemudian memerangi penjajahan ketika itu.
Mulai dari Aceh sampai ke Jawa.
Seperti itu. Dan sebagian juga ada di Keraton Yogyakarta.
Seperti itu. Ini mungkin ada yang kemudian kita kenal namanya bendera Tunggul Wulung.
Nah, ini masih disimpan di Keraton Yogyakarta sampai hari ini, Mas.
Ya Mas, selain Museum Turki juga saya lihat di sana ada beberapa tenan-tenan yang juga menjajakan beberapa jajanan Turki ya Mas.
Yang paling gak ketinggalan adalah es krim Turki, Mas.
Ya, itu menjadi salah satu favorit yang ada di sini.
Karena memang ada atraksinya, Mas.
Ini yang berbeda menjual es krim pada biasanya seperti itu.
Nah, kita betulan.
Jadi masyarakat yang datang ke sini tidak hanya bisa ngabuburit semata untuk nyari takjil.
Tapi juga bisa belajar sejarah dan lain sebagainya gitu.
Bisa juga pakai menggunakan kostum-kostum Kesultanan Turki.
Berfoto di situ langsung.
Foto langsung di sana dan bisa nanti memperagakan bagaimana.
Bagaimana bisa menjadi seorang sultan dan menjadi seorang prajurit Turki seperti itu.
Dan kalau nggak kalah pentingnya juga, kita juga punya satu stand khusus panahan berkuda.
Yang kemudian menjadi juara berturut-turut 3 tahun dari tahun 2020 sampai 2022.
Itu dari Indonesia, Mas.
Baik itu di Istanbul maupun di Ankara, namanya seperti itu.
Terima kasih banyak Mas Akmal atas informasinya.
Semoga nanti banyak pengunjung yang juga segera datang sini untuk ngabuburit.
Selain juga belajar tentang sejarah antara kedekatan antara negara Turki dan juga Indonesia.
Pengunjung yang datang ngabuburit ke sini juga bisa menikmati beberapa stand-stand yang ada di sana.
Kebetulan totalnya ada 35 stand di sini.
Terdiri dari beberapa UMKM yang menjual tentang fashion yang memang syari.
Lalu juga ada beberapa makanan minuman yang memang halal.
Seperti ada juga tadi ada dondurma yang merupakan es krim khas Turki yang kalau misalnya kita lihat di beberapa media sosial itu ada permainannya.
Sehingga calon konsumen yang akan membeli es krim tersebut.
Merasa gregetan gitu untuk bisa segera mencicipi karena dipermainkan sama yang berdagangnya seperti itu.
Di situ juga nanti akan ada panggung yang berisi beberapa acara seperti misalnya pentas musik.
Seperti gambus dan juga beberapa kajian keagamaan, kajian sejarah dan lain sebagainya.
Dan juga ini bisa dinikmati mulai tanggal 20 April 2022 sampai dengan nanti tanggal 8 Mei 2022 yang akan datang.
Total pengunjung memang ditargetkan untuk hari biasa seperti saat ini ada sekitar 26.000 pengunjung perharinya dan mulai memasuki weekend.
Seperti hari Jumat, Sabtu sampai dengan Minggu.
Diestimasikan akan ada sekitar 35.000 pengunjung yang bisa datang ngabuburit ke sini, tidak hanya melihat-lihat tetapi juga bisa membeli beberapa takjil.
Ataupun makanan ringan yang dijajakan juga di stand yang ada di Jakarta Festival Ramadan 2022 ini.
Ya, Albi, menarik sekali apa yang tadi Anda sampaikan. Tampaknya kapan-kapan saya akan ke Mall of Indonesia untuk menikmati ataupun melihat-lihat begitu ya Jakarta Ramadan Festival.
Untuk ngabuburit menjelang berbuka puasa.
Terima kasih sekali koresponden CNN Indonesia Albi Pratama atas laporan lengkap Anda.
Selamat ngabuburit dan selamat berbuka puasa nanti, Albi.